Usai menundukkan Thailand pada putaran pertama final AFF 2016.
Di Stadion Pakansari, Cibinong, Jawa Barat.
Timnas Indonesia langsung berangkat menuju Thailand untuk menjalani leg kedua.
Di Stadion Raja Mangala, Thailand pada 17 Desember.
Kekuatan skuad Garuda kali ini sedikit pincang.
Lantaran absennya pemain sayap Andik Firmansyah.
Akibat cedera serius saat bermain melawan Thailand kemarin.
Ucapan selamat dan doa diberikan para pengguna jasa Bandara Soekarno-Hatta.
Saat punggawa Timnas Indonesia tiba di Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta.
Tangerang, Kamis siang.
Para pemain beserta ofisial tim nasional Indonesia ini.
Akan bertolak menuju Thailand.
Guna menjalankan laga tandang leg 2 final AFF di Thailand.
Kekuatan skuad Garuda kali ini sedikit pincang.
Lantaran absennya pemain sayap Andik Firmansyah.
Andik tak bisa memperkuat timnas lantaran cedera serius.
Saat bermain melawan Thailand Rabu malam.
Meski demikian, Andik tetap diikutsertakan ke Thailand.
Untuk memberi dukungan moral.
Bagi rekan-rekannya. Ya, saya pasti akan doakan yang terbaik lah buat Indonesia. Berharapnya gimana, Bang, buat Indonesia, Bang? Di laga
Tandang nih, Bang. Ya, semoga raih hasil yang maksimal dan bisa menjuarai Piala AFF. Untuk kemarin pertandingan ada kesulitan nggak sih? Saya kan nggak ikut main, cuma sementara aja. Jadi untuk di leg kedua ini optimis ya? Ya, insya Allah.
Timnas Indonesia akan menjalani laga tandang.
Di Stadion Raja Manggala Bangkok.
Thailand pada 17 Desember mendatang.
Dodi Wahyudi, Tangerang.